Kucing Ajaib. Alkisah di kerajaan yang bahagia, hiduplah seorang ratu, raja, dan bayi perempuan mereka yang mungil, Leah. Dia adalah bayi kecil yang paling lucu dan juga menyenangkan. Suatu hari, sang ratu keluar di taman.
Bersama dengan Lea dan para pembantunya. Tiba-tiba dari semak-semak, keluarlah seekor kucing berwarna orange yang gemuk. Bulu kucing itu dipenuhi dengan daun dan kotoran, dan dia kelihatan kesakitan.
Hmm, apa? Oh, seekor kucing.
Oh, syuh, kucing ini terlalu kotor.
Pergilah, shoo, pergilah.
Kucing malang itu merasa sangat sedih dan berbalik untuk pergi.
Tapi ketika Lea melihat kucing itu, Lea tiba-tiba mulai menangis.
Oh ya ampun, sepertinya Lea sangat menyukai kucing itu.
Aku rasa kucing itu bisa jadi peliharaannya Leah.
Lalu kucing itu diambil dan dibawa ke istana.
Di sana para pelayan mencuci dan membersihkannya dengan seksama.
Mereka memperlakukannya dengan baik dan akhirnya mengikatkan pita yang sangat besar di lehernya.
Wow, dia terlihat sangat mengemaskan.
Lea pasti akan menyukainya.
Lea, coba lihat kucing cantik itu.
Lea sangat mencintai kucing itu sehingga dia tidak akan tidur tanpa kehadirannya di sana.
Dia akan menangis tanpa henti sampai kucing datang kepadanya.
Mereka tidak dapat dipisahkan dan akan selalu ditemukan.
Sama.
Sayangku, bukankah betapa menakjubkan ikatan yang mereka miliki?
Ya, tentu saja. Aku berharap ikatan ini berlanjut lama.
Kucing itu adalah satu-satunya hal yang membuat Lea bahagia.
Malam itu, ketika seluruh dunia tertidur, kucing itu bangun dan melepaskan perbannya.
Ah, ini sembuh.
Lukaku akhirnya sembuh juga.
Aku harus pergi dari istana ini.
Putri manisku masih tertidur.
Terima kasih atas kebaikanmu.
Aku tidak akan pernah melupakannya.
Pagi berikutnya, ada pencarian untuk kucing itu.
Para pelayan, petugas kebersihan, juru masak, dan semua orang di istana mencari ke mana-mana.
Kemari kucing, di mana kau?
Ke mana kucing konyol ini pergi?
Apakah kau menemukannya, sayang?
Iya, tentu saja. Ini lihat.
Itu boneka mainan.
Bukankah ini hal yang sama?
Dengan cara ini, kucing itu dilupakan dari istana.
Bertahun-tahun berlalu dan Putri Lea tumbuh menjadi wanita yang ceria dan sangat cantik.
Dia senang pergi keluar berjalan jalan di hutan untuk melihat bunga bunga cantik.
Dan bernyanyi bersama burung burung kecil yang ada di sana.
Hari yang sangat indah. Tidakkah kau juga berpikir demikian?
Ya, betul Putri. Oh, ya ampun, cantik sekali.
Oh ya, sangat cantik.
Tidurlah, tidur nyenyak.
Tutup matamu dan tidurlah.
Dan dengan itu, dua orang petugas yang kelelahan itu tertidur dengan sangat lelap.
Lea sangat senang karena sekarang dia bisa pergi ke mana pun dia mau.
Aku bebas. Lihat apa yang akan kutemukan kalau aku melangkah lebih jauh.
Dan ketika dia melanjutkan, dia mulai bernyanyi dengan gembira.
Suaranya lembut dan manis.
Dan menarik semua burung-burung di sana.
Tapi suaranya itu juga menarik raksasa-raksasa yang hidup di hutan itu.
Dan dari seorang wanita cantik.
Hahaha, aku pikir aku menginginkannya untuk diriku.
Biarkan aku pergi.
Oh, aku akan membawamu pulang dan.
Kau akan menjadi istriku.
Oh tidak, tidak, tolong lepaskan aku.
Tapi tidak ada yang mendengar teriakannya karena dia sudah terlalu jauh.
Dan pelayannya tertidur dengan lelap.
Raksasa itu membawa Lea ke gua yang gelap.
Dia menurunkannya dan dia mulai menangis.
Sekarang kau milikku.
Hentikan tangisanmu yang mengerikan.
Aku tidak ingin ada suara mengerikan itu di sini.
Aku ingin kau bernyanyi untukku setiap hari.
Dan Lea yang malang mulai bernyanyi melalui air matanya.
Tetapi tidak ada yang bisa dia lakukan.
Di malam hari, sang raksasa haus dan membuat Lea keluar untuk mengambil air dari sungai.
Pergi dan bawa ember ini bersamamu.
Dan jangan berpikir untuk melarikan diri.
Jika kau melakukannya, aku akan mengejarmu sampai aku menemukanmu.
Lea yang malang dengan sedih pergi menuju sungai.
Ketika dia sampai di sana, dia melihat seekor kucing tidur di atas batu.
Itu adalah kucing yang sama dengan yang dia mainkan saat dia masih bayi.
Tapi dia tidak mengingatnya.
Oh, lucu sekali. Kemari kucing lucu, datanglah padaku.
Lea mengulurkan tangannya untuk menyentuhnya.
Tapi kucing itu masuk ke semak-semak.
Ah, ya ampun, aku kira ini bukan hari keberuntunganku.
Oh, kau datang.
Ah, kemari, kemarilah.
Ah, kucing pintar.
Oh, betapa cantiknya dirimu.
Kau mau jadi temanku?
Aku tidak punya teman di sini.
Dan raksasa jahat itu telah menculik aku.
Untuk dijadikan istrinya.
Aku bahkan tidak bisa melarikan diri karena dia akan mengejarku.
Hah, aku berharap kau bisa menyelamatkan aku.
Maukah kau melakukannya?
Dan ketika dia mengatakan itu, kucing kecil itu berubah menjadi seorang pemuda tampan dengan rambut yang merah dan cerah.
Tapi ada sesuatu yang lebih aneh darinya.
Dia memiliki telinga kucing di kepalanya dan ekor bergoyang-goyang di belakangnya.
Apakah kau, siapa kau?
Tolong, jangan takut.
Aku Pangeran Redley dari kerajaan tetangga.
Ketika aku masih muda, aku adalah anak yang sangat kejam dan aku dikutuk untuk menjadi roh kucing untuk tinggal di hutan ini.
Tapi pasti ada cara untuk menghancurkan kutukan ini, kan?
Ya, itu ada caranya.
Aku harus melakukan perbuatan baik kepada seseorang.
Dan mereka tidak harus mengetahuinya.
Hanya dengan begitu aku akan kembali ke diriku yang normal.
Perbuatan baik. Itu terdengar sangat.
Putri, ke mana kau pergi? Aku sekarat dan kau telah menghilang.
Oh tidak, aku harus pergi. Selamat tinggal.
Apa? Tunggu, bagaimana kau bisa tahu namaku?
Tapi Radley menyembunyikan dirinya di semak-semak.
Sore berikutnya, ketika Lea mencoba memasak untuk raksasa, Radley melompat lewat jendela.
Hai, apa yang kau lakukan?
Oh, tidak ada. Mencoba membuat sesuatu yang bagus untuk raksasa besar itu.
Apakah stroberi ini terasa enak di sup?
Baiklah, biarkan aku pergi dan mendapatkannya. Aku sangat suka stroberi.
Dan ketika Lea pergi mencari stroberi, Radley melihat botol cabai di depannya.
Hmm, aku ingin tahu apakah aku bisa. Ups.
Aku mendapatkan stroberi.
Sekarang mari kita gabungkan semuanya. Sup ini akan menjadi luar biasa, bukan?
Oh, oh, ya, ya, sangat enak sekali.
Ya, aku harus pergi ke suatu tempat. Temui aku di sungai ketika kau selesai ya.
Setelah mengatakan itu, ia keluar dari jendela.
Putri, di mana supku?
Jika kau tidak membawanya sekarang, aku akan memakanmu sebagai makan siangku.
Ini supmu. Aku mencoba membuatnya dengan banyak hal yang lezat.
Mungkin rasanya sedikit manis.
Raksasa mendengus dan menaruh satu sendok sup penuh di dalam mulutnya.
Tapi dia kaget karena supnya tidak manis sama sekali.
Justru, sang raksasa itu merasa ada api di dalam mulutnya.
Panas, panas. Apa yang kau masukkan ke dalam sup ini? Air, air.
Raksasa berlari keluar dari gua menuju ke sungai, tapi Radley menunggunya.
Dia telah menumbuhkan ekor panjang dan mengikatnya di pohon.
Panas, air, butuh air.
Hahaha, dia datang.
Radley menarik ekor sihirnya, dan raksasa yang berlari dengan kecepatan penuh tersandung ekor itu dan jatuh tepat ke dalam sungai.
Dia tersapu oleh arus yang kuat dan tidak pernah terlihat.
Lagi.
Apa yang terjadi?
Aku sudah menyingkirkan raksasa itu untukmu. Kau sekarang bebas untuk pergi.
Benarkah? Itu sungguh luar biasa. Oh, terima kasih, Radley.
Oh, semua ini sangat menakutkan. Aku berharap ini tidak akan pernah terjadi lagi.
Radley merasa sangat kasihan pada putri yang malang.
Jadi dia meletakkan tangannya di kepalanya dan membelainya dengan perlahan.
Aku akan mengabulkan keinginanmu ini. Kau tidak akan ingat apa pun yang terjadi tentang raksasa.
Jangan takut apa pun juga dan tidur nyenyak, Leahku yang manis.
Radley, apa yang kau?
Mata Lea terasa berat dan dia segera tertidur.
Radley mengangkatnya dan pergi ke istana.
Ketika dia sampai di sana, dia berdiri di bawah jendelanya dan melihat ke atas.
Ini akan menjadi perjalanan yang panjang sekali. Peganglah erat-erat, Leah.
Radley menumbuhkan ekornya ke atas sampai mencapai jendela sang putri.
Dia memegangnya dengan erat dan menarik mereka berdua dengan aman.
Dan begitu dia masuk, dia menyelimutinya di tempat tidur yang hangat.
Tidur yang nyenyak, putriku. Aku harap kita bertemu lagi.
Ketika Radley sampai di bawah, tiba-tiba ia mulai bersinar dan telinga serta ekor kucing menghilang dari tubuhnya.
Karena Radley telah menyelamatkan Putri Lea dari raksasa dan telah menghapus ingatannya, kutukannya sekarang telah hilang.
Aku manusia normal lagi. Aku bebas.
Dan dia kembali dengan gembira ke kerajaannya.
Keesokan harinya ketika sang putri terbangun, sang raja dan ratu menyerbu masuk ke dalam kamar.
Putriku, ke mana saja kau?
Lea, oh Lea, apa kau baik-baik saja?
Tapi Lea tidak bisa mengingat apa pun. Dia justru terkejut melihat kedua orang tuanya berdiri di dekatnya khawatir.
Ada apa? Kenapa kalian berdua begitu khawatir? Aku semalam bermimpi yang sangat aneh.
Tentang seekor kucing dan seekor raksasa, dan juga seorang laki-laki yang sangat tampan. Aku ingin tahu siapa dia.
Seiring berjalannya waktu, raja dan ratu memperhatikan bahwa putri mereka bukan dirinya yang biasanya.
Dia selalu tampak dalam mimpi.
Sepertinya aku telah melupakan sesuatu yang sangat penting, tapi aku tidak tahu apa itu.
Putri kita yang malang tampaknya tidak bahagia akhir-akhir ini.
Menurutmu apa yang harus kita lakukan? Satu-satunya hal yang belum kita coba adalah pernikahan.
Oh ya, ayo lakukan itu. Dia mungkin bisa menemukan kebahagiaannya pada seseorang yang bisa dia cintai.
Pada hari berikutnya, pangeran dari banyak kerajaan datang menemuinya.
Lea melihat mereka semua, tetapi tidak menyukai satupun.
Pada saat itu, Radley datang untuk menyambutnya.
Saat dia tersenyum dan membungkuk, Lea merasa sangat terkejut.
Kau adalah pangeran yang aku impikan.
Aku tersanjung, Yang Mulia. Apa itu berarti kau memilihku untuk menikahimu?
Hanya jika kau bisa memberitahu aku apa yang paling aku sukai. Dengan begitu aku akan menikahimu.
Oh, biar aku tebak. Apa stroberi?
Bagaimana? Bagaimana kau bisa tahu?
Itu hanya sebuah tebakan.
Dan tak lama kemudian, mereka menikah dan hidup bahagia bersama.
Lea mencintai Radley dengan sepenuh hati.
Dia juga mengadopsi anak kucing kecil.
Dan untuk Radley, dia tidak pernah bercerita tentang masa lalunya.
Seperti kata pepatah, yang terbaik adalah menyimpan sesuatu untuk diri sendiri.